Mayat wanita yang ditemukan di dasar jurang di Sukabumi diduga merupakan korban pembunuhan.
Pada jasadnya ditemukan sejumlah luka sayatan senjata tajam.
Sementara itu, polisi meringkus dua anggota komplotan ganjal ATM yang kerap beraksi di sejumlah kawasan di Bandung.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Keluarga korban tak kuasa menahan tangis saat jenazah Yayan, 53 tahun, dibawa ke rumah duka di Kampung Ciganda, Sukalarang, Kabupaten Sukabumi.
Jenazah korban sebelumnya ditemukan oleh pencari kayu dalam kondisi membusuk di dasar jurang Gunung Arca, Kecamatan Nyalindung, Kabupaten Sukabumi.
Polisi menemukan adanya luka sayatan benda tajam di bagian perut dan leher.
Korban diduga dibunuh dan dibuang ke dalam jurang untuk menghilangkan jejak.
Uang senilai 17 juta rupiah yang dibawa korban untuk belanja sembako dan sebuah sepeda motor yang dikendarai korban raib.
Kepergok mencuri sepeda.
Uu Saroni warga Sindangasih, Cikatomas, Kabupaten Tasikmalaya, babak belur dihajar massa.
Meski sempat diamankan petugas, pelaku terpaksa dilarikan ke RSUD Dr. Soekarjo Tasikmalaya karena kondisinya kritis akibat menjadi bulan-bulanan warga.
Sebelumnya pelaku kepergok membawa kabur sepeda milik korban Doni Supriyatna, warga Cikalang Tawang, Tasikmalaya.
Kepada petugas, pelaku mengaku terpaksa mencuri sepeda untuk pulang ke kampungnya karena kehabisan bekal usai mencari pekerjaan di kota.
Akang. Dua itu mandi.
Tiga orang pelajar SMK di Karawang terpaksa diamankan aparat Satpol PP Kabupaten Karawang.
Lantaran kedapatan membawa ratusan pil obat-obatan jenis tramadol yang merupakan obat penenang dan seharusnya dibeli dengan menggunakan resep dokter.
Ketiganya ditangkap saat sedang tawuran di Jalan Ahmad Yani Karawang Selasa siang.
Kasi Pencegahan dan Pemberdayaan Masyarakat BNNK Karawang menyatakan.
Jika obat-obatan tersebut dikonsumsi secara berlebihan, dapat merusak sistem saraf pada pemakainya.
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polsekta Sukasari Bandung meringkus dua anggota komplotan pencuri bermodus ganjal ATM.
Komplotan ini kerap mengincar korban yang menggunakan ATM di pusat perbelanjaan, minimarket,
Serta stasiun pengisian bahan bakar umum di wilayah Bandung, Bekasi, dan Tangerang.
Satu dari dua pelaku yang tertangkap mengalami luka di bagian kaki.
Akibat bersembunyi selama 7 jam di dalam selokan sebelum akhirnya diciduk petugas.
Sementara tiga rekan pelaku saat ini masih buron.
Komplotan ini telah 22 kali beraksi sejak 2 tahun terakhir.
Dan telah menguras habis uang korbannya sebesar 93 juta rupiah.
Kedua pelaku akan dijerat dengan pasal 363 KUHP dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.